Menteri Keuangan Sri Mulyani mengingatkan pentingnya peranan pemerintah daerah.
Untuk mendeteksi dini potensi pergerakan harga, terutama di sektor pangan dan transportasi.
Hal ini merupakan tindak lanjut instruksi Presiden untuk mengendalikan inflasi di daerah.
Sri Mulyani menyatakan daerah punya instrumen dana alokasi umum dan dana bagi hasil sebesar 2,7 triliun rupiah.
Yang bisa digunakan untuk meredam bahkan mengintervensi dampak inflasi.
Selain itu, Presiden juga pernah menginstruksikan penggunaan dana tak terduga sebesar 9,5 triliun rupiah.
Sri Mulyani pun meminta agar alokasi dana ini bisa dimanfaatkan untuk menekan potensi kenaikan harga.
Atau untuk bantuan sosial.
Kalau yang dana dari transfer umum yaitu DAU dan DBH itu sekitar
Ini semuanya diharapkan pemerintah daerah bisa menggunakan secara cepat, tepat, dan akuntabel.
Untuk bisa menangani potensi dari kemungkinan kenaikan harga-harga.
Dan juga bahkan bisa dipakai untuk bansos.
Jadi itu semuanya adalah tujuannya supaya kemarin keputusan yang dilakukan memang bisa berdampak.
Dan dampak negatifnya bisa diminimalkan melalui langkah-langkah di pemerintah.